Meski upah minimum Provinsi DKI Jakarta meningkat dari tahun ke tahun,
Kaum buruh seakan tak pernah berhenti menuntut kenaikan upah.
Mereka beralasan besaran upah yang didapat tak sebanding dengan pengeluaran setiap bulan.
Lalu berapakah biaya hidup standar yang ideal bagi penduduk di Jakarta?
Berikut ini informasinya.
Terbiasa hidup dengan biaya pas-pasan dialami Nina dan keluarganya.
Warga Kelurahan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan ini tinggal bersama suami dan dua anak.
Sebagai ibu rumah tangga, Nina harus mengatur pengeluaran agar mencukupi kebutuhan setiap bulan.
Suami Nina bekerja sebagai karyawan di perusahaan percetakan dengan upah 2,5 juta rupiah.
Uang tersebut dikelola Nina sedemikian rupa untuk memenuhi kebutuhan hidup keluarganya.
Biasanya ya kalau habis suami ngasih gaji.
Akunya langsung untuk bayar listrik, bayar anak sekolah yang gede dan yang kecil.
Untuk keperluan rumah tangga, bayar-bayar uang iuran-iuran kayak TV.
Dan lain-lain, dan sisanya itu baru deh aku gunain untuk keperluan yang lain-lainnya lagi.
Kalau tidak cukup?
Kalau tidak cukup, ya itu.
Saya harus mensiasatinya lagi dengan ya mungkin dengan saya hitung-hitung lagi.
Ada kelebihan dari uang berjualan pulsa, ada kelebihan uang dari berjualan kerupuk.
Dengan penghasilan yang pas-pasan, seseorang harus menyadari pentingnya perencanaan keuangan.
Sebagai langkah antisipasi menghadapi pengeluaran mendadak.
Keluarga yang memang.
Memiliki penghasilan pas-pasan dalam tanda kutip.
Memang untuk jangka pendek solusinya adalah mereka harus merencanakan.
Atau membuat anggaran yang untuk present consumption-nya harus diprioritaskan untuk kebutuhan dulu.
Sementara keinginannya bisa ditunda.
Namun untuk jangka panjang memang solusinya harus dicari tambahan penghasilan.
Badan Pusat Statistik Provinsi DKI Jakarta mencatat.
Besaran upah minimum provinsi terus meningkat beberapa tahun terakhir.
Tahun ini, Pemprov DKI menetapkan UMP 3 juta rupiah.
Namun jumlah penduduk miskin di Jakarta cenderung tak berkurang.
Dalam perhitungan standar kebutuhan hidup layak warga Jakarta,
BPS juga mencatat rata-rata pengeluaran mencapai 1,4 juta rupiah per orang per bulan.
Jika satu keluarga terdiri atas 4 orang.
Pengeluaran ideal untuk hidup layak mencapai sekitar 6 juta rupiah.
Jumlah tersebut jelas lebih besar dibanding UMP yang ditetapkan pemerintah.
Victor Pangaribuan, Jakarta.